Gilang Tama Alfarizi, balita asal Lubuk Pakam, Deli Serdang ini sudah 3 minggu tak bangun.
Dari tidur. Rabu pagi, Gilang kembali menjalani pemeriksaan CT scan di Rumah Sakit Umum Deli Serdang.
Dokter menyebut perlu melakukan pemeriksaan ulang untuk menegakkan diagnosis atas penyakit yang
Dialami bocah 4,5 tahun ini. Dari sisi medis itu dia ini kita nyatakan penurunan.
Kesadaran, ya. Kesadaran itu ada tingkatannya. Jadi nanti biar dokter ahli kita yang menentukan level.
Itu yang jelas dia tentunya tidak dalam kesadaran penuh saat ini. Sejak 26 November lalu, Gilang tak
Kunjung membuka matanya. Namun jari tangan, kaki kiri dan bibirnya bergerak seolah merespon orang.
Di sekitarnya. Sebelumnya, Gilang sempat menjalani pemeriksaan di RSUP Haji Adam Malik di Medan. Gilang.
Menjalani pemeriksaan darah dan sumsum tulang belakang. Ayat Sudrajat, Medan.